Selanjutnya kita akan langsung menyaksikan pernyataan pers dari PDI Perjuangan.
Usai dukungan Partai Persatuan Pembangunan kepada Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden di Pilpres 2024.
Ya, semua aspirasi kami dengarkan ya, termasuk GP Ansor yang dikenal juga memiliki semangat hubbul watan minal iman.
GP Ansor itu sangat kokoh di dalam menegakkan Indonesia sebagai bumi Pancasila.
Bahkan ketika kita berjuang Pak Ahmad Basarah ini untuk 1 Juni sebagai hari lahirnya Pancasila.
Itu kita juga bersama dengan GP Ansor dan keluarga besar.
Nahdlatul Ulama, kami juga membangun komunikasi yang baik dengan Muhammadiyah dan juga kelompok-kelompok yang lain.
Demikian pula pada saat Hari Santri.
Ya, komunikasikan kita sistem presidensial yang mengakar pada kedaulatan rakyat.
Maka komunikasi dilakukan partai dengan partai, bukan individu.
Karena kami taat pada amanat konstitusi bahwa presiden dan wakil presiden dicalonkan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Bukan dengan orang per orang.
Ya, perlu dipahami.
Ini kan taat asas.
Jadi Pak Ganjar ini masih menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Sehingga beliau juga membuat banyak legacy di Jawa Tengah.
Hanya tentu saja kalau hari Sabtu Minggu itu kan bisa menjalankan aktivitas sebagai calon presiden yang telah ditetapkan oleh PD Perjuangan.
Komunikasi ini harus dengan rakyat.
Sehingga rakyat dilibatkan.
Partailah yang kemudian membangun komunikasi dengan partai.
Pak Ganjar berkomunikasi.
masih langsung dengan rakyat
Sehingga rakyat dilibatkan di dalam seluruh tahapan pemilu ini.
Ya, kami kan sudah mengumumkan calon presiden pada momentum yang tepat.
Dan ternyata sudah menjadi kehendak dari Tuhan.
Yang Maha Kuasa bahwa Pak Jokowi pada periode pertama diumumkan hari Jumat.
Kemudian pada periode kedua hari Jumat.
Pak Ganjar Pranowo juga diumumkan hari Jumat.
Proklamasi 17 Agustus 45 juga dilaksanakan pada hari Jumat.
Dengan demikian kami kemudian bergerak.
Bergerak untuk melakukan komunikasi yang intens.
Dengan partai politik yang sudah kemudian menyatakan akan mendukung Pak Ganjar. Ini.
Dan ketika partai PDI Perjuangan melakukan komunikasi politik.
Pak Ganjar terus bergerak di tengah rakyat.
Sehingga rakyat betul-betul dilibatkan di dalam proses politik yang sangat penting.
Bagi masa depan bangsa dan negara kita.
Kayak PDIP dan Pak Jokowi juga banyak mensosialisasikan relawan untuk melawan koalisi besar atau mayoritas pendukung Pak Prabowo. Jadi.
apakah yang ingin dihubungkan pak bdit untuk mengantisipasi

banyak yang diperlukan
melawan kualitas besar

Semua harus solid bergerak.
Partai politik yang saat ini berkonsentrasi untuk membangun kerjasama dalam sistem presidensial.
Kemudian tadi Pak Baskara melaporkan.
Muncul antusiasme pasca pengumuman Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sehingga muncul suatu gerakan spontan yang harus dimasukkan.
Di dalam suatu wadah koordinasi pemenangan.
Karena Indonesia ini begitu besar.
Ada relawan yang fokus berdasarkan pendekatan teritorial.
Misalnya kemarin ada yang daftar untuk.
Mau nggarap Jakarta.
Ada juga yang berdasarkan segmen pemilih tertentu.
Nah, sehingga inilah yang kemudian dikomunikasikan.
Karena setiap relawan.
Siapa penanggung jawab?
Ruang geraknya berdasarkan segmen pemilih.
Berdasarkan teritorial, bahkan ada yang secara khusus.
Ini menunjukkan suatu partisipasi aktif.
Dari seluruh warga bangsa. Jadi bukan dalam konteks.
Ya, seperti yang dikatakan tadi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam damai sejahtera untuk kita semua.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Merdeka.
Rekan-rekan media yang saya hormati.
Tepat pada hari ini.
Telah dikeluarkan surat keputusan DPP Partai.
Yang ditandatangani oleh Mbak Puan Maharani.
Selaku Ketua DPP Bidang Politik dan Keamanan.
Bersama dengan Sekjen DPP PDI Perjuangan.
Serta tembusan kepada Kepala Pusat Analisa dan Pengendali.
Situasi PDI Perjuangan, Mas Prananda Prabowo.
Tentu atas arahan Ibu Ketua Umum.
Telah dibentuk struktur tim pemenangan relawan pemilu 2024.
Atau Tim Koordinasi Relawan Pemenangan Pemilu 2024.
Di mana saya Ahmad Basarah, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Ditugaskan sebagai Ketua Tim Koordinasi Relawan.
Wakilnya adalah Bung Adian Yunus Yusak Napitupulu.
Kemudian sekretarisnya adalah Bung Dedi Yefri Hanteru Sitorus.
Selaku sekretaris dan Mbak Rizky.
Aprilia sebagai wakil sekretaris.
Penugasan ini adalah respon DPP partai.
Atas perintah harian Ketua Umum DPP PDI Perjuangan.
Saat mengumumkan Pak Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia dari PDI Perjuangan.
Pada hari Kartini 21 April 2023 yang lalu.
Tepat pada hari Kartini.
Jadi ini adalah respon cepat atas perintah Ibu Ketua Umum.
Untuk kami turba.
Ke bawah, menyapa dan berkoordinasi dengan rakyat.
Mengapa Des Tim Relawan?
Koordinasi pemenangan pemilu ini.
Dibentuk lebih cepat dari tim relawan pemenangan secara umum.
Karena seperti yang disampaikan oleh Mas Hasto Kristianto tadi.
Pasca pengumuman pencapresan Pak Ganjar.
Sebagai calon presiden.
Muncul antusiasme di tengah masyarakat.
Yang sangat besar untuk memberikan dukungan.
Kepada Pak Ganjar dalam Pilpres 2024 yang akan datang.
Respon masyarakat yang begitu besarlah yang menjadi dasar pertimbangan Ibu Mega dan DPP Perjuangan.
Untuk segera menugaskan kami berempat untuk dapat menjalin komunikasi dan koordinasi.
Dengan organisasi-organisasi relawan yang telah dan akan terbentuk.
Mengapa ini kami lakukan?
Karena kami percaya sepenuhnya bahwa pemilu presiden 2024 termasuk di dalamnya pemilu legislatif.
Adalah pestanya demokrasi rakyat Indonesia.
Oleh karena itu yang berpartisipasi dalam pemilu ini bukan hanya partai politik.
Atau pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Tetapi juga segenap rakyat Indonesia yang harus bersama-sama bergandengan tangan dengan kami.
Untuk menyukseskan pemilu presiden dan pemilu legislatif 2024 yang akan datang.
Keputusan ini sekali lagi mengkonfirmasi bahwa genetik politik PDI Perjuangan.
Adalah genetik politik partai terbuka, gotong royong, dan senantiasa.
Ingin bekerja sama.
Dengan siapa pun, termasuk partai-partai politik yang tadi disampaikan Mas Sekjen.
Akan bekerja sama politik dengan PDI Perjuangan.
Termasuk dari kelompok-kelompok dan elemen masyarakat.
Yang akan membentuk organisasi relawan ini.
Jadi kami berempat mengucapkan terima kasih kepada Ibu Ketua Umum.
Mas Prananda Prabowo dan juga Mbak Puan Maharani yang menandatangani surat keputusan ini.
Insya Allah kami akan bekerja sebaik-baiknya.
Selanjutnya kami berempat akan rapat berkoordinasi dengan Pak Sekjen, Mbak Puan dan Mas Prananda.
Untuk memberikan arahan lebih lanjut untuk membuat sistem.
Jalinan koordinasi dan komunikasi dengan relawan ini.
Agar semua dalam satu rampak barisan.
Untuk mengantarkan Pak Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia ke-8.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Merdeka dan salam Pancasila.
Saya kembalikan ke Pak Sekjen.
Baik, terima kasih teman-teman semuanya.
Jadi ini juga dari pengalaman.
Karena tadi antusiasme.
Maka nanti setelah.
Karena P3 itu sudah mengumumkan.
Mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Dan dalam beberapa hari ke depan.
Itu P3 akan kami terima.
Diterima oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan kemudian nanti juga Hanura.
Dan ada partai politik lain.
Maka nanti ketika partai-partai tersebut bergabung.
Ini kemudian kita lengkapi.
Nah, sehingga semua berjalan secara organik.
Hingga nanti setelah ditetapkan.
Maka sesuai dengan ketentuan undang-undang.
pasti kita akan mencari
Pasangan calon membentuk tim kampanye.
Inilah yang kemudian.
Apa yang sudah dilakukan oleh Pak Baskara CS.
Ini nanti melebur.
Akan melebur di dalam struktur tim kampanye.
Jadi ini hanya dalam kerangka koordinasi.
Dengan tim relawan yang memang sudah terbentuk.
Dari berbagai elemen masyarakat Indonesia.
Yang kemudian nanti akan disempurnakan.
Setelah partai-partai yang lain itu akan bergabung.
Nah, sengaja hari ini kami memilih.
Backdrop yang warna hijau.
Dengan lambang Pancasila.
Karena ini kami betul-betul.
Lambang yang betul-betul.
Membawa suasana yang sejuk.
Di bawah naungan Garuda Pancasila.
Demikian dari kami.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Santi Om. Merdeka. Terima kasih. Ya, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Dalam konferensi pers mengatakan.
Adalah melakukan komunikasi politik.
Kepada parpol lain.
Yang akan melakukan koalisi dalam mendukung.
Ganjar Pranowo dan melihat.
Adanya antusiasme setelah Ketua Umum PDIP.
Megawati Soekarno Putri.
Mengumumkan Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden dari PDIP.
Ia juga mengatakan.
P3 ini sudah mendukung.
Ganjar Pranowo dan dalam beberapa hari.
Ke depan akan diterima.
Oleh Megawati.
Ia juga mengatakan Hanura ini akan bergabung.
Untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Dalam kesempatan ini, Ketua DPP PDIP.
Ahmad Basarah menambahkan.
Bahwa telah dibentuk.
Relawan pemenangan pemilu 2024.
Dan beliau menjadi ketuanya.
Ini dibentuk dengan cepat.
Karena muncul antusiasme dari masyarakat.
Dalam mendukung Ganjar Pranowo.
Dalam pemilu 2024.